Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Rumah dinas Duta Besar Indonesia di Bangkok, Thailand terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Menurut keterangan otoritas setempat, api mulai berkobar di Wisma Indonesia yang berada di dalam kompleks kedutaan pada Jumat siang waktu Thailand.
Media setempat menyatakan kobaran api dapat diatasi tim pemadam Thailand setelah kurang dari 1 jam.
Beruntung duta besar dan sejumlah staf selamat dari peristiwa ini.
Sementara itu, aparat setempat hingga saat ini masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini terkait terbakarnya Wisma Indonesia di Bangkok, Thailand, sudah terhubung melalui sambungan telepon staf penerangan sosial budaya KBRI Thailand, Nur Rohmah Hidayah.
Ibu Nur, selamat sore, bisa mendengar suara kami?
Selamat sore, Mbak Fani. Ya.
Ibu Nur, bisa diceritakan kembali bagaimana sebenarnya kronologi terbakarnya rumah dinas Duta Besar Indonesia di Bangkok, Bu?
Ya, jadi tadi siang sekitar jam 12.20 terjadi kebakaran di Wisma Indonesia yang berada di dalam kompleks KBRI Bangkok. Wisma Indonesia merupakan rumah dinas Duta Besar RI untuk Kerajaan Thailand. Namun kurang dari satu jam, kebakaran
Berhasil dipadamkan oleh pihak pemadam kebakaran di Thailand, di Bangkok. Lalu Ibu Tidak ada korban jiwa, Mbak. Ya. Ya.
Lalu Ibu Nur, apakah hingga saat ini pihak kepolisian sudah menyampaikan hasil penyelidikan terkait adanya kejadian ini, Ibu?
Polisi forensik telah selesai melakukan olah TKP pada jam 4 sore tadi, Mbak.
Namun untuk hasil penyebab kebakarannya seperti apa, mereka masih memerlukan waktu.
Untuk kepastiannya sendiri belum disampaikan kepada kami kapan mereka akan menyampaikan report lengkap terkait dengan penyebab kebakaran di Wisma Indonesia. Ya.
Lalu Ibu Nur, apakah ada korban jiwa ataupun korban terluka terkait kejadian ini dan kira-kira berapa kerugian yang ada?
Adanya kebakaran ini, Bu?
Untuk korban jiwa ataupun korban terluka tidak ada, Mbak.
Sedangkan terkait jumlah kerugian juga belum ada karena kembali lagi masih dilakukan investigasi oleh polisi forensik dan juga oleh pihak asuransi.
Lalu Ibu Nur, bagaimana juga terkait kondisi duta besar dan staf yang berada di lingkungan Kedutaan Besar Indonesia di Thailand?
Atau di Bangkok tepatnya, Ibu?
Bapak Duta Besar dalam kondisi baik, dalam kondisi sehat.
Demikian juga dengan ibu dan juga seluruh staf di KBRI Bangkok dalam kondisi baik dan sehat, selamat seperti itu.
Baik, terima kasih Ibu Nur Rohmah Hidayah, staf penerangan sosial budaya KBRI Thailand sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.